Dinamika jelang pemilihan Gubernur DKI Jakarta 2017.
Nama Basuki Cahayapurnama atau Ahok masih dipilih oleh warga ibu kota.
Untuk memimpin DKI Jakarta dalam survei yang dilakukan lembaga survei Charta Politika.
Hasil survei menunjukkan tingkat elektabilitas Ahok masih lebih unggul.
Dibanding bakal calon gubernur DKI lain.
Tingginya elektabilitas Ahok didasarkan atas tingkat kepuasan responden.
Jadi sebetulnya preferensi pilihan sudah lumayan mengkerucut.
Tidak terlalu besar.